Istrimu terkena penyakit sampar.
Penyakit sampar disebabkan oleh kutu.
Yang dibawa oleh tikus.
Dan menempel pada kulit manusia.
Dan penyakit ini.
Tolong sembuhkan istri saya, Kiresi.
Baik, Ki. Maka percayalah, Sang Hyang nu ngersaken.
Melepaskan segala beban kita, termasuk lapar, haus, sakit.
Apa kabar Ki Lampung Jambu?
Kejadian di Istana Balairung kemarin.
Tidak usah banyak bicara kau orang Kawi.
Aku sudah mencium gelagat busuk.
Aku dan Ki Gelap Nyawa.
Yang melihat sendiri.
Kau yang membunuh Papa Gerahang.
Kau dan Ki Gelap.
Hanya melihat tanpa ada bukti.
Kalian akan dituduh mencari kambing hitam.
Dan lari dari kesalahan.
Segera terbongkar. Sebaiknya.
Kampung yang cepat mati adalah.
Harimau di hadapan serigala.
Iya, Paman.
Banyak sampah berserakan di mana-mana.
Ini teh ulah digaruk aja.
Nanti lukanya teh berdarah.
Kamu teh ayo dibilangin, dinasehatin.
Kenapa ibu itu bersikap kasar pada anaknya?
Ibu itu tidak bermaksud kasar, Pamana.
Terkadang seorang ibu memarahi anaknya semata-mata.
Demi kebaikan anaknya sendiri.
Manusia mempunyai watak bermacam-macam.
Maka dalam mengungkapkan kasih sayangnya kepada anaknya.
Ibu itu pun menyesuaikan watak yang ada pada dirinya.
Aku tidak mengerti, Paman.
Kenapa harus dengan sikap kasar?
Bukankah sebaiknya dengan lemah lembut saja?
Sewajarnya seorang ibu berhati lembut.
Ibu mana pun pasti menyayangi anaknya dengan caranya sendiri.
Kamu kelak pasti akan mengerti, Pak.
Mana.
Ya, Paman.
Kiresi, mari ke rumah saya.
Semua pada linu.
Demam tinggi juga.
Istrimu terkena penyakit sampar.
Penyakit sampar disebabkan oleh kutu yang dibawa oleh tikus dan menempel pada kulit manusia.
Dan penyakit ini sangat mematikan, Kisanak.
Tolong sembuhkan istri saya, Kiresi.
Baik Kisanak, sebentar.
Ambillah obat ini.
Ini sebagai tanda terima kasih kami karena Kiresi sudah baik sama kami.
Tidak usah Kisanak, simpan saja.
Coba tadi kalau uangnya kita terima, pasti kita.
Kena makanan weh.
Kamu tidak lapar? Hah? Lapar yang kita.
Seharusnya Paman bersyukur kepada Gusti Nu Agung yang telah memberikan kita kekuatan di tengah rasa lapar.
Yang Nungersaken akan menghitung setiap kebaikan kita dan akan membalas jauh lebih besar lagi.
Maju kalian semua, biar cepat aku menghabisi kalian.
Rupanya mereka sengaja memancingku keluar istana.
Satu masalah yang paling berbahaya sudah aku selesaikan, Nyai.
Papak Rahang sudah aku singkirkan.
Tetapi ada satu masalah lain yang timbul.
Masalah apa lagi, Nyai?
Rai Dewi Rengganis berhasil mendapatkan obat.
Dan kalau ia sembuh, aku akan tersingkirkan lagi dari sisi Kakang Prabu.
Itu dia, Nyai.
Tadinya aku ingin mengambil obat itu langsung dari tabib.
Tapi Gusti Prabu datang.
Dan mengambilnya, mana mungkin aku menolak.
Pergerakanmu kurang sigap.
Tetapi untungnya sekarang aku mempunyai senjata lain.
Senjata apa lagi, Nyai?
Aku berhasil mempengaruhi Rengganis.
Sehingga ia merasa berhutang budi padaku.
Aku akan memanfaatkan hal itu.
Dan aku juga berhasil.
Membuat Kakang Prabu.
Sehingga ia tidak lagi curiga kepadaku terkait Papa Gerahang.
Tapi yang aku takutkan, Gusti Prabu curiga atau tidak, Nyai.
Dan satu lagi, Nyai.
Kita harus mewaspadai Lampung Jambu dan Gelap Nyawa.
Karena mereka curiga kepada kita.
Kenapa tidak disingkirkan sekalian?
Jangan, Nyai, gak bisa.
Mereka itu penting di istana.
Kalau aku mengusik mereka, kita yang berbahaya.
Aku akan pikirkan cara lain.
Mungkin sedang di belakang, Paman.
Teh. Mus-mus nuhun, mus-mus nuhun.
Mana atuh buktinya?
Paman tidak boleh seperti itu.
Tidak boleh mengharapkan imbalan.
Tuh, dengerin apa kata Raden Pamanah Rasa.
Paman juga ikhlas, Raden.
Tidak akan mengecewakan.
Ternyata Lampung Jambu.
Sangat